Pada ke mana mereka?
Mereka pasti bawa Boy ke tempat lain.
Ajar! Pengecut mereka semua berani keroyokan.
Ngapain lu marah-marah di sini?
Buang tenaga, Ger. Lagi sampai.
Kamu gak mau coba telepon Boy?
Ya, cuma sekedar bertanya aja sih.
It's okay lah ya, Boy juga pasti gak akan marah kan?
Oke deh, aku coba ya.
Tetep gak diangkat-angkat, mah.
Aku yakin Boy pasti datang.
Kan dia anaknya juga komitmen.
Kita akan tunggu Boy sampai datang.
Boy ke mana sih?
Udah jam segini belum datang juga.
Aku teleponnya juga gak bisa-bisa.
Jadi boy.
jadi boy udah pergi pak teteng
Saya itu juga nggak berhasil mencegah.
Den Mas Boy untuk pergi.
Loh, Bi Salma ngapain keluar?
Harusnya Bi Salma itu kan istirahat.
Wong kondisi fisiknya kan masih kayak gini toh, Bi.
Pak Tatang, Pak Tatang.
Ini Bu Salma kenapa nih?
Tadi itu ada geng yang bikin rusuh di rumah ini.
Sama Den Boy itu udah dikasih peringatan.
Tapi mereka nggak mau.
Nah, yo terjadilah duel.
Bi Salma ini kena sasaran gitu loh, Den.
Tadi saya sama temen-temen sempet liat live streaming di sosmed.
Tapi mendadak putus.
Meskipun Boy dari awal udah ngelarang kita buat ikut campur dalam masalah ini.
Biar gak jadi keributan.
Tapi kalau udah begini caranya kita nggak bisa tinggal diem nih.
Karena mereka udah main curang sama kita.
Mereka itu bisanya ya hanya bikin curang.
Tadi itu, Mas.
Setelah merawat Bi Salma.
Dia malah nekat nyamperin mereka ya, Mas.
Selamatin Den Boy.
Jangan-jangan mereka ngeroyok Den Boy lagi.
Boy pasti bisa jaga dirinya.
Kita semua sekarang langsung nyusul si Boy.
Bi Salma istirahat aja ya.
Biar ini jadi urusan kita.
Ayo semua kita harus samperin Boy.
Kita harus bantuin dia.
Aku coba telepon rumahnya aja deh ya, Ma.
Cobalah sayang.
Udah, Pak Tatang.
Tutup pagernya.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Gue yakin di sini rumah Boy.
Tapi kenapa sepi ya?
Gak ada Boy.
Ataupun geng serigala di sini.
gak ada apa apa
Halo, selamat malam.
Oh, Non Sila. Tumben Non nelpon ke rumah.
Ya abisnya Boy saya teleponin di hpnya nggak diangkat-angkat, jadi saya telepon ke sini.
Den boynya gak ada di rumah, Non.
Oh, berarti Boy udah berangkat ya, Bi?
Soalnya saya sama Boy janjian mau dinner sama mama saya.
Loh, Boy pergi ke mana, Bi?
Gini Non, tadi itu ada geng motor rusuh di sini.
Nah, kayaknya Den Boy marah terus nyamperin mereka.
Aduh, Bi. Yaudah kalau kayak gitu, kalau Boy udah sampai rumah, tolong segera kabari saya ya, Bi.
Mah, Boy ternyata gak di rumah. Tadi dia mendadak pergi.
Apa? Harus apa?
Terus kamu mau ke mana?
Ya, aku mau susulin Boy, Mam.
Kamu mau susulin Boy? Emang kamu tahu posisinya Boy ada di mana?
Aku gak tahu sih, tapi aku khawatir banget sama Boy, Ma. Aku gak mau dia kenapa-napa.
Oke, kamu tenang dulu dong. Kamu jangan khawatir panik gitu.
Lu mau duel sama gua kan?
Kita duel sekarang.
Satu lawan satu.
Lo gak berani lawan kita semua.
Jangan sampai anak buah lo ngeroyok gua.
Cuma karena lo takut buat hadapin gue satu lawan satu.
Emang ini yang gue tunggu.
Duel sama lo.
Buat mastiin anak buah lo gak ada yang ikut campur.
Kita duel di sana.
Eh, lu semua denger.
Jangan ada yang ikut campur.
Ini masalah gue sama Boy.
Woi, di mana lu, Boy?
Vai, vai.
Pada ke mana mereka?
Boynya ada di sini, bro.
Mereka pasti bawa Boy ke tempat lain.
Cut mereka semua berani keroyokan.
Ngapain lu marah-marah di sini?
Buang-buang tenaga, Ger.
Mendingan sekarang kita cabut, kita cari Boy.
Sebelum Boy dikeroyok sama anak serigala.
Ngapain sih ngalangin jalan aja?
Ih, lama wah.
Cari ke mana lagi kita?
Kita cari ke tempat anak-anak serigala biasa nongkrong di luar.